Saudara, pasca penetapan Presiden dan Wakil Presiden terpilih oleh KPU,
Presiden Jokowi menyebut akan memasukkan program unggulan Prabowo Gibran.
Pada rencana kerja pemerintah dan RAPBN 2022.
Koordinator Staf Sus Presiden Ari Dwi Payana menyebut.
Komitmen Presiden Jokowi untuk mengawal transisi pemerintahan di bulan Oktober nanti.
Telah disampaikan Presiden saat bertemu dengan Prabowo Gibran di Istana pada Rabu malam.
Istana mengonfirmasi kebenaran pertemuan antara Joko Widodo dengan Presiden.
Dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Di Istana Kepresidenan Jakarta untuk mengawal keberlanjutan pembangunan pemerintahan ke depan.
Koordinator Staf Sus Presiden Ari Dwipayana menyebut
Presiden Jokowi akan mendukung dan juga menyiapkan.
Masuknya program-program unggulan presiden dan wakil presiden terpilih.
Termasuk yang bisa segera dieksekusi pasca 20 Oktober 2025.
Setelah presiden dan wakil presiden terpilih dilantik.
Menurut Ari Dwipayana, semangatnya adalah mengawal keberlanjutan pembangunan.
Untuk mewujudkan Indonesia Maju yang telah diletakkan fondasinya oleh Presiden Jokowi.